Anda masih bersama kami dan Anda ingin berdansa dengan tokoh idola Anda ini mungkin hanya bisa dibayangkan dalam mimpi aja.
Tapi sekarang itu bukan lagi hal yang cuma bisa Anda lakukan dalam mimpi.
Nah, iya betul. Kini Anda bisa membuat hologram dari diri Anda, kemudian memadukannya dengan artis atau tokoh idola Anda.
Meski untuk ini Anda harus ada effortnya nih.
Saya mau dansa dengan Megan Fox.
Oke, bisa. Kita harus ke Tokyo, Jepang dulu.
Museum Madame Tussauds di Tokyo kini tidak hanya menyajikan patung-patung lilin tokoh legenda dunia.
Para pengunjung juga bisa berdansa dengan para tokoh idolanya meski hanya berupa hologram.
Caranya sangat mudah, pengunjung tinggal memindai wajahnya.
Foto wajah pengunjung itu kemudian diolah menjadi sebuah hologram yang kemudian akan menari bersama hologram tokoh idola yang diinginkan.
Durasi video hologram adalah 90 detik.
Para pengunjung menganggap hal ini sebagai pengalaman yang menyenangkan.
Meski kenyataannya kita tidak benar-benar berdansa dan berdekatan dengan tokoh idola kita.
Hologram berdansa bersama tokoh idola di Tokyo, Jepang ini adalah yang pertama di dunia.